Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Sidoarjo kehabisan belangko pendaftaran kartu tanda penduduk atau KTP.
Karenanya pemohon KTP mencapai lebih dari 13.000 orang.
Untuk mengatasi hal ini, kini dinas terpaksa melakukan skala prioritas.
Selama ini Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Sidoarjo hanya mendapat jatah 2.000 belangko pendaftaran KTP dari pusat setiap pekannya.
Untuk melayani hingga 500 pemohon KTP per hari.
Kini Dinas Pendudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Sidoarjo mengalami kelangkaan belangko pendaftaran KTP.
Dari data hingga Selasa siang ini, tercatat sudah ada lebih dari 13.800 pemohon yang mengantri mendapatkan KTP.
Dan untuk mengatasinya, Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Sidoarjo memprioritaskan.
Pembuatan KTP untuk para manula, disabilitas hingga pemilih pemula menjelang pemilu 2024 mendatang.
Kini Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Sidoarjo tengah mengusulkan permintaan
Belangko KTP ke pusat agar dapat memenuhi permohonan KTP.
Sampaikan Belangko sampai saat ini memang ada keterbatasan ya distribusi.
Tapi sekali lagi bukan habis, tetapi bukan kosong, tetapi keterbatasan.
Kami setiap minggu sementara mendapatkan dana 2.000 dan itu semuanya sama.
Seluruh Dukcapil.
Yang mengambil di pusat sebelumnya sama dengan.